Kamu gak apa-apa kan di sini sendirian?
Ah, yaudah Mas, kamu ke sana aja sekarang.
Jangan sampai kerjaan kamu jadi ada masalah lagi gara-gara nemenin aku.
Saya harus pergi dulu ke kantor.
Jadi apa pun hasilnya tolong kasih tahu istri saya semuanya ya.
Aku doain hasilnya baik-baik aja.
Bisa kita lanjutkan hasil pemeriksaannya.
Ya, silahkan dilanjutkan, dokter.
Berdasarkan hasil USG, tidak.
Udah, cari aja lu.
Tunggu sebentar ya, Pak.
Dokter sedang menerima telepon dulu.
Aku harus keluar dari sini sebelum dokter periksa aku.
Sayang, semoga hasilnya baik-baik aja ya.
Silakan Bu, baring di dalam biar saya periksa kondisi rahim Ibu.
Iya dah, silakan.
Mas Vero pasti tahu rahim aku bermasalah dan gak bisa punya anak lagi.
Iya, pasti aku doain kamu.
Dia pikir dia besok.
Sampai dapat. Oke, bos.
Semoga bos preman gak ngejar aku sampai sini.
Mana tuh anak?
Gak mungkin dia bisa kabur dari sini.
Silakan Ibu turun, ada yang ingin saya sampaikan ke Ibu.
Kita bisa lihat dari hasil USG.
Gak apa-apa kan? Gak apa-apa.
Kita bisa lihat dari hasil USG.
Dengan kondisi ini.
Maaf dok, saya harus terima telepon dulu.
Iya, Pak Raka.
Oh, sekarang, Pak?
Oke, oke, saya akan ke kantor sekarang juga.
Kamu gak apa-apa kan di sini sendirian?
Ah, yaudah Mas.
Kamu ke sana aja sekarang.
Jangan sampai kerjaan kamu jadi ada masalah lagi.
Gara-gara nemenin aku.
Dok, saya harus pergi dulu ke kantor.
Jadi apa pun hasilnya.
Tolong kasih tahu istri saya semuanya ya.
Aku doain hasilnya baik-baik aja.
Bisa kita lanjutkan hasil pemeriksaannya.
Berdasarkan hasil USG.
Tidak terlihat dinding rahim.
Apa sebelumnya ibu pernah menjalani angkat rahim?
Permisi.
Ini susunan acara untuk penyambutan tamu besar di hotel ini ya, Pak ya?
Silahkan dilihat dulu.
Antar istri saya dulu ke dokter.

Aduh, sorry, ini meetingnya.
Dadakan dimajuin. Saya nggak tahu kalau Pak Vero.
Harus ke rumah sakit nganterin istri.
Oke, Pak Vero sudah bawa.
Bahan-bahan untuk presentasi? Oh, udah.
Ini ada tiga.
Ini pegangan buat Bapak.
Saya ada di sini. Saya langsung presentasi.
Langsung dimulai aja ya. Oke.
Jadi kira-kira begitu, Pak, presentasi saya.
Oke, udah cukup.
Dan saya rasa meeting hari ini cukup dulu.
Sebelum tamu-tamu kita dari luar negeri.
Datang, semua persiapan harus.
Sudah benar-benar matang. Jangan sampai.
Ada kesalahan, ya.
Kalau gitu kami bisa langsung permisi, Pak.
Banyak juga miss call-nya.
Apa ini ada hubungannya sama Bening?
Coba aku telepon balik.